Bali United kian gencar dalam bursa transfer jelang bergulirnya Liga 1 Indonesia musim 2018.
Terbaru, tim Serdadu Tridatu merekrut mantan pemain klub Brasil terkenal.
KP Kwanse, Brent Demerson, Bruno Costa sekaligus dua pilar timnas Indonesia U19.
Runner-up Liga 1 Indonesia 2017 Bali United semakin gencar dalam pemburuan pemain jelang bergulirnya Liga 1 Indonesia musim depan.
Terbaru, tim Serdadu Tridatu merekrut mantan pemain Chapecoense, Demerson Bruno Costa.
Pemain yang musim lalu memperkuat klub Malaysia Sarawak FA itu dikontrak dengan durasi 1 tahun.
Pelatih Bali United Widodo Cahyono Putro menilai Demerson mampu bermain di kedua posisi sebagai bek tengah maupun gelandang bertahan.
Manajemen Bali United masih belum membuka nilai kontrak pemain Brasil itu.
Meski begitu, Widodo mengklaim jika nilai kontrak Demerson terbilang murah.
Selain Demerson, Bali United juga merekrut dua pemain timnas U19, Hanis Sagara dan Feby Eka Putra.
Keduanya dikontrak dalam durasi panjang dan akan berseragam Tridatu selama 4 musim.
Widodo mengaku kedua pemain Garuda Nusantara itu memiliki talenta yang bagus dan memiliki kesempatan yang besar di level profesional.
Ia pun berharap dua anak asuh barunya itu mau bekerja keras untuk menjadi pemain harapan klub dan timnas di masa depan.
hanis yang berposisi sebagai penyerang dan feby ekaputra yang menanggung pemain timnas u sembilan belas hanis agara dan feby ekaputra
Pecinta sepak bola tanah air lewat penampilan mereka di ajang AFF U18 Agustus lalu.
Ketiga pemain rekrutan anyar pun bisa tampil di kualifikasi Liga Champions Asia bersama Bali United melawan klub Singapura.
Tampines Rovers pada 16 Januari 2018 mendatang.